Uang saweran kemarin? Di mana? Ella nggak tahu, Pak. Kamu jangan bercanda ya. Di mana uangnya? Uangnya udah diambil sama Mbak Rika. Eh, sembarangan aja ya lo ngomong. Orang jelas.
Dia kok, Pak, kemarin abis nyanyi tuh ya, dia langsung pulang, nggak bagi-bagi hasil sawerannya. Tapi Temen gua.
Semua pada ceria, semangat banget sekolah.
Sementara gue ke sekolah.
Masa sih ya gue pergi ke sekolah?
Sama kondisi kayak gini mulu.
Udah capek, ngantuk.
Sekolah dari pagi.
Malam gue harus mulain begadang lagi kerja.
Sampai kapan gue begini mulu?
Ngapain lo duduk di sini?
Maaf, Mbak. Saya nggak tahu ini tempat duduknya Mbak Rika.
Udahlah, nggak usah sok lucu lah.
Gue enek tau liat muka lo.
Eh, anak baru tuh jangan belagu ya.
Ya Allah, ngapa sih, Mbak?
Saya salah mulu sama Mbak Rika.
Ya udah Mbak, saya mau ke depan dulu.
Sini, sini dulu.
Apalagi sih, Mbak?
Denger ya, selesai lo nyanyi.
Hasil sawerannya lo kasih ke gue ya.
Yalah, Mbak, kejam amat sih.
Denger omongan gue gak?
Aldo, lu mau gue bikin sengsara?
Awas lo ya, gue tunggu lo di sini ya.
Memang gue comberan apa disiram?
Nungguin kamu.
Lu tuh ke mana aja sih dari tadi gua tunggu.
Lo nggak nyanyi?
Sekarang manggung gue diambil.
Sama si cewek sialan itu.
Siapa sih dia?
Baju basah kayak gitu masih dipakai sama dia.
Parah.
Minum dulu ya.
Keluar darah. Ya, kita ke rumah sakit ya.
Wah, dapet saweran banyak loh hari ini. Alhamdulillah, Mbak. Buat gue ya. Jangan, Mbak. Itu kan pendapatan.
Saya hari ini. Lagi saya harus nyerahin dulu ke Pak Sapi. Alah, udahlah. Hari ini tuh dia nggak.
Datang, jadi biar uangnya gue yang pegang. Nanti kalau sampai Pak Sapi nanyain gimana?
Ya ampun, Mbak. Masa cuma 50 ribu? Eh, udah untung lo gue kasih. Banyak bacot lagi lo.
Mak, sini Mak, biar Ella aja yang nyuapin Babe. Mendingan Mak istirahat aja kita. Emang lo nggak kerja hari
Mak, Ella males banget hari ini kerja. Ella mau jagain Babe aja dah.
Enggak, enggak, enggak. Lo mesti kerja hari ini.
Udah sana pergi. Nggak usah ngurusin gua.
Yalah, Be. Ngapa ngomongnya begitu sih, Be?
Lu dibilangin udah gak ada yang nurut sama gua pada. Gua udah gak ada artinya.
Ya Allah, Bang, kenapa sih ngomongnya kayak begitu ah?
Udah sana, sana pergi, pergi. Ayo pergi.
Ella, di mana uang saweran kemarin? Di mana?
Nggak tahu, Pak.
Kamu jangan bercanda ya. Di mana uangnya?
Uangnya udah diambil sama Mbak Rika.
Orang jelas-jelas dia kok, Pak, kemarin abis nyanyi tuh ya, dia langsung pulang.
Nggak bagi-bagi hasil sawerannya?
Tapi kemarin Mbak yang ngambil kan?
Katanya uang saweran Ella, Mbak Rika yang mau kasih sama Pak Sapi.
Tuh kan, Pak. Rika bilang juga apa?
Ini anak ya, udah dari pertama masuk juga emang udah tukang bohong.
Saya benar-benar kecewa sama kamu, Ella.
Sumpah, Pak. Demi Allah, Pak, Ella nggak berbuat kayak gitu.
Ella difitnah, Pak.
Mbak Rika, tolong dong Mbak, jelasin sama Pak Sapi.
Kan Mbak semua yang ambil uangnya, Mbak.
Enggak tuh.
Lagian mana buktinya kalau gue yang ngambil duitnya? Hah?
Eh, mulai hari ini, dalam waktu sebulan, saya minta kamu tidak boleh nyanyi lagi di sini.
Belanja.
Jangan, Pak. Dan uang kemarin, kamu harus kembalikan.
Kalau enggak, saya pecat kamu.
Jangan dipecat, ngerti pecat.
Om, kita mau nyambung Ke mana nih? Iya, sayang.
Terserah deh, yang penting kamu senang, Om pasti antar kamu deh.
Ajar lu.
Jay, lo tuh apa-apaan sih?
Eh, lu tuh cewek apaan sih? Lu udah berani selingkuh sama om-om lagi.
Terus selama ini hubungan kita apa dong?
Kita tuh gak ada hubungan apa-apa.
Jangan Bang Jaya, jangan Bang Jaya, sabar, sabar Bang.
Eh, kalau lu berani jalan sama dia, kita putus.
Jangan percaya.
Gua tuh cuma nggak habis pikir. Kenapa si Rika bisa begitu?
Bang Jaya ikhlasin aja. Mungkin Rika bukan jodoh abang.
Tapi mudah-mudahan Allah ngasih jodoh abang yang baik.
Ella doain ya, Bang.
Payah lah. Tapi ya, makasih.
Karena udah ngingetin gue kalau Rika itu bukan jodoh yang baik buat gue.
Makasih ya, Bang.
Tapi kemarin Ella mah cuman mau ngibur Bang Jaya doang sebenarnya.
Biar Bang Jaya nggak marah sama Rika.
Bisa aja lah. Lo tuh baik banget sih, lah.

Kapan?
Ra, dia.

Kenalin ya, Bang Jaya. Malam, Mak. Wah, ganteng juga ya. Mobilnya juga bagus.
Artinya bisa aja. Ayo masuk, Jaya. Nggak usah, Mak. Saya mau langsung pulang aja deh. Cuma mau
Nganter Ella. Kesian kan, Ma, udah malam. Oh, ya udah deh. Makasih ya. Sama-sama, Mak. La, abang pulang dulu ya.
Iya, Bang. Hati-hati ya, Bang. Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam.